Aku baikin Oma.
Oma nggak bisa kasih tahu siapa-siapa.
Kalau aku yang telah mencelakakan Oma.
Aku gak akan biarin Oma kasih tahu siapa-siapa soal rahasia aku.
Bajunya. Lalu bajunya sobek di tangan aku. Dan ini yang
Sisa. Ini yang masih aku simpan. Aku tidak
Membahagiakan papa aku. Kamu mau mengikuti permintaan aku. Aku mohon.
Aida. Dokter, iya, aku setuju untuk bantuin dokter. Terima kasih, Aida. Terima kasih. Aku akan balas semua kebaikan kamu. Aku akan balas semuanya.
Sejak jadi buronan,
Saya sudah nggak bebas.
Mana duit persediaan juga sudah habis.
Nafa belum ngasih uang lagi ke saya.
Sambil nunggu Nafa ngasih uang.
Siapa tahu di dalam kotak ini.
Ada yang bisa saya jual.
Saya nggak boleh ingat ini lagi.
Ini cuma masa lalu saya.
Saya nggak boleh ingetin lagi.
Saya nggak pernah ingat lagi.
Sebaiknya sekarang dokter pulang aja.
Biar aku yang jelasin semuanya sama Bapak.
sebaiknya mem beginsi
Aja, Pak.
Sekarang. Terus kenapa dia nggak ikut sama kamu?
Apa dia nggak percaya kalau kami orang tua kandungnya?
Bukan begitu, Bu Nena.
Aida hanya butuh waktu untuk dia bisa bicara sama Pak Firman.
Menjelaskan semua masalah ini.
Kita tunggu nanti juga Aida pulang ke rumah.
Kamu betul, Panji.
Yang penting sekarang itu semuanya sudah jelas.
Kalau Aida adalah putri kita.
Mungkin dia perlu waktu untuk menjelaskan semuanya ke Firman.
Ya Allah, sampai kapan saya harus begini?
Gak sabar rasanya saya ingin katakan yang sebenarnya.
Sebelum semuanya terlambat.
Selamat.
Siang, Oma.
Indira, dia ke sini.
Mau apa lagi dia?
Aku ada bubur spesial buat Oma.
Oma makan ya.
Oma nggak suka ya aku ada di sini?
Kamu memang perempuan jahat, Indira.
Sudah salah menilai kamu.
Percuma dari tadi aku baikin Oma.
Oma lupa ya?
Oma nggak bisa kasih tahu siapa-siapa.
Kalau aku yang telah mencelakakan Oma.
Aku nggak akan biarin.
Oma kasih tahu siapa-siapa soal rahasia aku.
Percuma Oma berusaha ngomong.
Oma gak akan pernah ngomong lagi dalam hidup Oma.
jangan berani dengan omah
bagaimana kamu mencari awakened
Dia.
Oma udah bisa bicara, Oma.
Oma mau bicara apa, Oma?
Jangan-jangan Oma mau bilang kalau kamu itu celakain dia ya?
Oma mau bilang apa tentang Indira, Oma?
Selamat siang, Pak Risa.
Maaf, saya datang untuk meriksa kondisi Bularas.
Pak Dokter, tadi Oma udah sempat mau bicara sesuatu.
Tapi saya masih belum paham apa maksudnya.
Baiklah, kalau begitu saya periksa Bularas dulu.
Maaf, kalian keluar dulu.
Ayo ikut aku.
Sampai kamu terbukti kamu mencelakai Oma.
Aku nggak akan tinggal diam.
Itu kan?
Kalau keadaannya gini.
Posisiku bisa terancam.
Alhamdulillah kamu sudah sadar, Da.
Kamu jangan pikirkan apa yang sudah dikatakan.
Sama mereka ya, Naya.
Apa yang dikatakan sama mereka itu tidak benar sama sekali.
Kamu adalah anak almarhumah ibu kamu.
Bapak nggak mau lihat kamu sakit gara-gara mikirin hal-hal yang seperti ini.
Hal-hal yang gak masuk akal, Da.
Bapak nggak usah khawatir ya.
Dokter Panji udah cerita.
Semuanya sama Aida.
Dan Aida tahu kalau Aida anak kandungnya Ibu Lila, Pak.
Dan ternyata dokter Panji yang udah menukar hasil tes.